Dua tersangka pelaku penjamretan berinisial AD 47 tahun dan DE 48 tahun.
Dihakimi massa di Desa Sawah Baru, Kecamatan Kampa, Kampar Riau, Jumat siang.
Kanit Reskrim Polsek Tambang Minggu sore mengatakan,
Peristiwa itu terjadi saat kedua tersangka mendatangi warung.
Dan berpura-pura membeli kentang.
Saat sedang menimbang kentang,
Satu tersangka berusaha merampas gelang pemilik warung.
Menyadari hal itu, korban spontan menangkap.
Dan memiting kepala tersangka sambil berteriak.
Warga yang terlanjur emosi bahkan membakar sepeda motor tersangka.
Polisi yang mendapat informasi langsung mengamankan tersangka dari amukan massa.
Sekaligus menyita barang bukti gelang emas hasil rampasan.
Yang mana kedua pelaku telah melakukan pencurian dengan kekerasan.
Terhadap seorang wanita, ya, penjual santan.
Satu orang inisial D pura-pura berbelanja.
Membeli kentang.
Kemudian satu orang lagi menunggu di atas sepeda motor.
Kemudian saat penimbangan kentang tersebut,
Inisial D tersebut merampas gelang yang ada di tangan sebelah kiri.
Aksi pencurian yang memantik emosi massa juga terjadi di Bogor, Jawa Barat.
Dalam video amatir yang direkam warga,
Terlihat seorang pelaku pencurian spesialis rumah dalam kondisi babak belur.
Tersangka terpergok warga saat hendak kabur setelah membobol rumah korban.
Dua laptop, satu PS, sama baik kemeja dua, sama satu jeans.
Mungkin kemungkinan buat nutupin barang-barang yang dibawa dari keluar dari rumah kali ya.
Biar nggak kelihatan sama security.
Tapi kebetulan pas itu, pas ada di rumah ternyata tetangga saya ngeliat.
Pak Umar dia tiap nanya, akhirnya kabur lah.
Menurut petugas keamanan setempat, ada dua tersangka.
Komplotan itu mulanya mengelabui.
Satpam masuk ke area perumahan dengan berpura-pura sebagai tamu.
Kejadiannya pas saya lagi jaga, warga teriak maling-maling.
Saya tutup portal, dia terdongkrak senjata, ke portal, saya buka sedikit.
Saya timpa pakai portal, dia mau jatuh, dia balik lagi, dia langsung tancap gas.
Tersangka yang tertangkap kemudian dibawa ke markas Polsek Gunung Sindur Bogor.
Beserta barang bukti senjata api.
di senjata api
CNN Indonesia.